Seorang santriwati di Jombang, Jawa Timur.
Berjuang menuntut keadilan yang dinantinya selama bertahun-tahun.
Sejauh mana keadilan sudah ditegakkan?
Saksikan program spesial.
Santri bersuara menuntut keadilan.
Sabtu 29 Februari jam 12.30 siang.
Di CNN Indonesia.